PT Pelindo I mengklaim telah berhasil mempercepat dwelling time ataupun masa singgah barang di Pelabuhan Belawan.
Sebelumnya, sekitar pertengahan September lalu, Presiden Joko Widodo mengungkapkan kekecewaannya.
Karena dwelling time di sejumlah pelabuhan di Indonesia, termasuk juga Belawan, belum sesuai dengan harapan.
Seperti inilah proses bongkar muat yang berlangsung di Terminal Peti Kemas Internasional Pelabuhan Belawan yang dikelola oleh PT Pelindo 1.
Seperti yang terlihat ada 3 krain yang beroperasi untuk melakukan bongkar muat pada sebuah kapal.
Dan PT Pelindo 1 mengklaim hingga pertengahan Oktober ini mereka sudah berhasil mempercepat dwell time atau masa singgah barang di Pelabuhan Belawan ini menjadi 3,1 hari.
Dari masa 3,1 hari tersebut, Pelindo 1 mengaku hanya membutuhkan sekitar 0,8 hari untuk menyelesaikan tugasnya mengangkut peti kemas dari kapal ke darat.
Proses selanjutnya akan menjadi.
Wewenang sejumlah lembaga lain, termasuk Bea Cukai dan Karantina.
Pelindo I juga menyatakan telah mengembangkan sistem online untuk mencegah pungutan liar.
Kita melakukan namanya container scanner, ya, di mana pengguna jasa, di mana mitra kita itu bisa melakukan pembayaran, ya, host to host, ya.
Selama ini sudah kita lakukan, jadi pembayaran secara online.
Dan saat ini sudah kita kembangkan sistem bagaimana mitra dan pengguna jasa itu bisa membayar di luar pelabuhan, di rumahnya pun sekalipun. Itu sudah.
Jadi pembayaran itu bisa langsung yang bersangkutan mencetak hasil print paymentnya, nanti keluar barcode.
Ya, dari barcode itu bisa digunakan oleh trucking untuk bisa mengeluarkan barang dari terminal tanpa perlu ada petugas lagi.
Jadi sudah pakai alat scanner kita.
Sekitar pertengahan September lalu, Presiden Joko Widodo menyebut dwell time di Pelabuhan Belawan masih terlalu lama, yaitu 7 sampai 8 hari.
Kepolisian kemudian membentuk satuan tugas khusus untuk menyelidiki penyebab hal ini.
Salah satu hasil penyelidikan adalah pengelola pelabuhan tidak memaksimalkan peralatan yang dimiliki.
Misalnya, dari 6 kren yang ada, hanya satu yang beroperasi.
Yan Prabudi, Medan.